Kita. Ayo. Oh, itu dia serigalanya. Ayo. Umay, serahkan serigala ini. Iya, Mai. Dia sudah mengganggu warga. Heh, mending kalian semua pergi. Kalian semua nggak boleh bunuh serigala ini. Pergi.
Serigala Adibrata.
Serigala, aku bawa makan nih.
Aku harus rebut tongkat itu dari Umay.
Dan kembalikan posisi tongkat itu seperti semula.
Serigala, apakah dia sudah meninggal?

Makanan untuk saya?
Lagian kamu bikin ribut kayak semalam.
Itu salahmu sendiri.
Tidak menepati janji kasih makan aku.
Besok bawakan saya yang lebih besar dan banyak.
Atau teman kamu ini saya makan.

Bu? Kenapa nangis, Bu? Jaka.
Semalam Jaka izin ke rumah temennya.
Tapi semalaman Jaka nggak pulang.
Dan saya nemuin ini, Pak, di hutan.
Umay sayang, kamu kenapa kok kayaknya nyembunyiin sesuatu gitu sih?
Hah? Ada apa ya?
Enggak, Bu. Serigala itu nggak boleh sampai mati, Bu.
Karena serigala itu adalah kutukan.
Karena dia udah beri kita harta benda.
Kalau sampai serigala itu mati, harta benda kita akan lenyap, Bu.
Sayang, Umay, kamu kenapa sih nggak cerita sama ibu?
Ah, ya terus gimana dong, Bu?
Kalau sampai serigala itu mati, kita bakal miskin lagi, Bu.

Tenang, kamu tenang.
Malam ini kita harus selamatin serigala itu.
Serigala itu nggak boleh mati.
Nggak boleh mati. Ibu nggak mau miskin lagi.
Serigala.
Biasanya aku datang ke sini bawa makanan, dia langsung datang kelaparan.
Kok gak dateng-dateng ya?
Biarin aja lah. Paling ntar datang sendiri.
Ini ayam sama daging. Aku taruh sini ya.
brit mau masukaron
Tarik, tarik.
Itu bisa kita tangkap. Kampung kita sekarang aman. Ayo, ayo.
Kita bisa damai. Mereka nggak.
Boleh bunuh serigala.
kampung kita segera aman
Serigalanya lepas. Kenapa dia ngelindungi serigala itu? Umay, Umay, Umay. Ayo kita kejar. Ayo. Umay mana sih?
Kamu ngerti gak sih kakak kamu ke mana tadi?
Tadi sih Nina lihat kakak itu pergi sambil bawa kantong kresek.
Kakakmu pergi bawa kantong kresek.
Kamu gak boleh nyakitin ibu aku sama adik aku, Serigala.
Itu tidak ada dalam perjanjian kita.
Itu dia serigalanya.
Kalian semua nggak boleh.
Serigala ini. Pergi.
Pak
Aku
Terkutuklah desa ini.
Karena kalian telah membunuhku.
Bukannya kamu sudah meninggal?
Aku belum mati, Umay.
Untung guru selamatkan aku kemarin malam.
Bersyukur kamu masih hidup, Jaka.
Pasti ibu kamu sudah khawatir sekali.
Umay. Bu. Ibu. Ayo.